Berarti dia adalah rakaku.
Rakaku Kian Santang.
Syukurlah aku bertemu denganmu, Raka.
Sekarang ceritakan kepadaku.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Keluar dari Pajajaran.
Kenapa kalian hendak keluar dari Pajajaran?
Kami tidak rela dipimpin oleh.
Seperti Pangeran Wangdi.
Dan Putri Mima.
Kami ingin menyatakan.
Sumpah setia Gusti Prabu.
Dan Gusti Prabu.
Adalah raja kami yang sejati.
Aku berterima kasih.
Pada kalian semua.
Adalah rakyatku yang setia.
Sangat menghargai sumpah kalian.
Namun aku tidak setuju.
Jika kalian harus meninggalkan Pajajaran.
Boleh hamba tahu?
Mengapa Gusti Prabu tidak setuju?
Kami meninggalkan Pajajaran.
Aku sedang menyusun rencana.
Untuk merebut kembali Pajajaran.
Putra putriku yang lain.
Sedang melaksanakan tugas penting.
Untuk bisa membantu merebut Pajajaran.
Sambil menunggu mereka kembali.
Aku akan mengatur siasat.
Dan menyusun kekuatan.
setelah diinginkan olehokatuna
hai kau tidak papa

Jurus tarian bidadari. Iya. Jurus itu memiliki nama.
Sangat indah. Namun ternyata.
Mengerikan. Nimas, sebaiknya kau berhati-hatilah. Jangan sampai lengah. Baiklah.
Apa yang terjadi padanya?
Kenapa Raka memanggilku Saloka?
Ini aku adikmu.
Dia Raden Saloka.
Selama ini dia yang menyamar menjadi Raden Kian Santang.
Dan membuat semua kekacauan ini.
Aku adalah adikmu, Raka.
Apa kau tidak mengenaliku lagi?
Kami hampir tidak percaya.
Kalau Raden Kian Santang.
Tega berbuat keji.
Ini semua ulahnya.
Tidak. Kumohon.
Ampuni aku.
Yang Dewata Agung.
Berikan aku kesempatan untuk hidup sekali lagi.
Lebih baik kita tinggalkan tempat ini.
Kasian sekali dia.
Itu sudah jadi takdirnya.
Apa yang dia perbuat, itulah yang dia rasakan.
Siapa suruh dia berbuat jahat?
mengapa waktu tersebut dia akan dikit dikit saja